Saudara Komandan Rayon Militer Aradide Paniai Papua Tengah, Letda Octavianus Sogelere.
Tewas ditembak organisasi Papua Merdeka.
Korban dihadang dan dibunuh saat berkendara motor di wilayah Pasir Putih.
Kapendam 17 Cendrawasih, Letkol Infanteri Chandra Kurniawan menyebut,
Jenazah Danramil Aradide Paniai, Letda Infanteri Octavianus Sogalrey,
Yang dibunuh oleh OPM ditemukan setelah sehari pencarian dan sudah dievakuasi ke Nabire.
Chandra menjelaskan Danramil hilang usai keluar kantor pada Rabu siang.
Korban dihadang dan dibunuh anggota organisasi Papua Merdeka di wilayah Pasir Putih.
Meninggalnya ini diawali pada saat hari Rabu sore.
Almarhum keluar dari Koramil menuju ke Kampung Pasir Putih.
Namun pada saat ditunggu sampai hari Kamis pagi tidak ada.
Setelah itu dicari dan ditemukan tergeletak meninggal di arah jalan ke arah Pasir Putih.
Kurang lebih satu hari pencarian, Komandan Koramil Aradide Paniai,
Meninggal dunia di ruas Jalan Trans Enarotali Aradide,
Kampung Pasir Putih, Kabupaten Paniai, Papua Tengah.
Kejadian bermula saat Letda Infanteri Octavianus Sogalre keluar dari markas Koramil Rabu sore.
Namun hingga Kamis pagi, Danramil Octavianus Sogalrey tidak juga kembali.
Tim pun melakukan pencarian dan akhirnya menemukan Oktovianus dalam keadaan meninggal dunia di wilayah Pasir Putih.
Dari video yang beredar, Letda Octavianus Sogalre dihadang
Dan ditembak oleh anggota organisasi Papua Merdeka atau OPM saat sedang mengendarai motornya.
Kadispen TNI Angkatan Darat Brigjen Kristomei Sianturi menyebut
Danramil kemungkinan sudah diincar oleh kelompok OPM.
Diduga OPM tidak senang dengan kegiatan TNI yang kerap membantu masyarakat di Kabupaten Paniai.
Ya, artinya karena dia komandan Koramil di situ yang selama ini membantu masyarakat.
Membantu percepatan pembangunan masyarakat.
Kegiatan teritorial, inilah yang membuat kelompok OPM tidak senang.
Masyarakat jadi maju, masyarakat jadi bersimpati dengan TNI.
Nah, inilah yang menurut kelompok OPM justru menghambat dari rencana-rencana mereka. Tiga orang ini.
Aparat gabungan kini tengah memburu anggota OPM yang membunuh Danramil Aradide.
Bukti video penembakan dan penyerangan pun menjadi alat untuk mengejar para pelaku.